Alhamdulillah, suaranya sudah bagus. Insya Allah nanti saya akan sampaikan lagi. Kita akan.
Diskusikan dengan petinggi di Kunanta, ada Kiai Amin, ada Bu Yai-nya. Insya Allah nanti kami kabar.
Waduh, ada cewek cakep, mana bening banget lagi.
Apa yang Kakanda bisa bantu?
Apa yang bisa Kakanda lakukan untuk Adinda?
Pak, saya mau ketemu sama Ustadz Mukhtar, bisa?
Apa yang tidak bisa saya lakukan untuk Adinda?
Silakan.
Kok bapaknya di luar?
Saya jadi lupa.
Kalau kata pepatah.
Cikini gondang dia, aku begini karena dia.
aduh jadi maul eh maul malu
Ayo, Bu.
Silakan Adinda duduk di sini dahulu.
Main layangan di atas batu.
Siapakah gerangan wanita itu?
Ngeri.
Saya panggil Ustadz Muhtar dulu ya.

Salah lagi.
Satu itik, dua koma.
Ini wanita cantik pasti.
Ntarnya Ustadz Musa yang punya.
Waalaikumsalam Pak Ustadz. Iya. Nah.
Beliau ini Ustadz Muhtar.
Sudah akrab ya dengan Pak Satpam?
Tadi bertemu di depan.
Ya udah kenal, Pak Ustadz. Kapan saya nganterin?
Minggu lalu kalau tidak salah.
Lamaran via email kan?
Alhamdulillah, kebetulan Ustadz juga sudah baca.
Prestasi dan juga.
CV dari ustazah.
Kabarnya Ustazah katanya baca Al-Qurannya bagus.
Suaranya bagus, jadi penasaran nih.
Boleh kan, Ustazah?
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Suara sama wajah.
Denger mukanya enak dilihat. Ulala.
Datang-datang nanyamu.
Ustadz juga lagi penasaran nih.
Kalau dilihat dari penampilannya sepertinya dia.
Suaranya sudah bagus.
Kita akan diskusikan dengan petinggi di Kunanta.
Ada buyainya.
Mudah-mudahan Ustazah bisa.
Membantu kami di sini.
Bagus banget suaranya ya.
Pak Satpam, coba.
Kayaknya ada suara gaduh di belakang.
Ngapain pada di pojokan begitu?
Kayak lagi pada mancing lindung.
Ini ada Ustadz Musa.
Ini Sobri, Indra, Lukman, kalian sedang
Ayo, kalian pingin denger Ustazah Aulia baca Quran ya?
Ah, tahu aja.
Kalau gitu Ustadz perkenalkan.
Sama kalian, beliau namanya.
Insya Allah nanti akan membantu.
Mengajar kalian di Kunanta ini.
Menjadi guru, menjadi ustazah di sini.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ini beliau guru di Kunanta ini.
Salam kenal ya.
Besok lusa kita berpantun.
Perkenalkan, saya Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Selain itu saya juga tampan dan rupawan.
Kalau masalah pantun Ustadz, saya juga nggak kalah.
Anak kiong pada bawan.
Kalau masalah tampan dan rupawan.
Security mah nggak ada duanya.
Ada peniti mahal harganya.
Di Tanah Abang membeli duren.
Saingannya gerbang pesantren.
Saya temennya gembok doang. Ini
Saya Ustadz, Ustadz dia manggil saya.
Melambaikan tangannya kepadaku.
Dia dadain Pak Srikiti ngebayangin lagi di taman safari.
Udah orang hutan kali itu.
Ustazah yang baru itu suaranya bagus.
Gak penting suaranya bagus atau enggak.
Yang penting tuh baik.
Kalau suara bagus tapi galak.
Ntar kita dimarahin lagi.
Itu pasti ada sebabnya.
Kali-kali santrinya nakal, betul tidak?
Betul. Iya, benar ya.
Dutan, dut, dutan.
Di sini betah, nyaman dan.
Tenang. Makasih ya.
Amelia pasti betah banget.
Apalagi nih dibeliin ini.
Cakep cakep ya.
Hidungnya kayak jambu cincang.
Eh, lihat dong. Nih.
Aku dibawain sama Babe.
Barang-barang yang
Tahu nggak artinya apaan?
Kau bisa nggak tidak menghina kami?
Kau kira kami itu tak ngerti bahasa Inggris?
Kami tahu artinya limited edition apa?
Pasti stok terbatas kan?
Iya, aku juga tahu pasti arti Libya.
Eh, awas.